Anda masih bersama kami. Instagram kini menjelma menjadi salah satu media sosial paling besar di dunia.
Pertumbuhan jumlah pengguna aktif Instagram terus melesat dan Indonesia menjadi pasar paling potensial bagi Instagram di Asia.
Data terbaru yang dirilis Instagram menyebutkan jika pengguna aktif Instagram telah menembus angka 700 juta akun di seluruh dunia.
Membuntuti jumlah pengguna aktifnya, sebanyak 250 juta Instagram Stories telah diunggah setiap hari.
Tak hanya sekedar untuk bersosialisasi, Instagram juga aktif digunakan untuk berbisnis.
Buktinya, ada sekitar 8 juta akun bisnis dan lebih dari 1 juta pengiklan aktif di Instagram.
Sementara 80% pengguna Instagram juga memfollow akun bisnis.
Sama halnya dengan media sosial Facebook, Indonesia juga merupakan pasar Instagram paling potensial di Asia.
Sekitar 45 juta orang Indonesia adalah pengguna aktif Instagram.
Angka ini mengalami peningkatan sebanyak 100% dari jumlah pengguna di awal tahun 2016.
Sumbangsi Indonesia untuk Instagram tak cuma itu.
Indonesia juga menjadi yang terdepan.
Sebagai negara pembuat konten Instastories terbanyak di dunia.